Setelah menggelar 31 kali persidangan, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat
Akhirnya menjatuhkan vonis 20 tahun penjara kepada Jessica Kumala Wongso.
Jessica dituduh melakukan pembunuhan berencana terhadap Wayan Mirna Salihin.
Menyatakan terdakwa Jessica Kumala alias Jessica Kumala Wongso alias Jess.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa tersebut dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Pada sidang yang digelar Kamis sore, Majelis Hakim menimbang bahwa tiga unsur pembunuhan berencana.
Yakni disengaja, direncanakan, dan merampas nyawa orang lain terpenuhi.
Majelis hakim tidak mengindahkan pembelaan Jessica pada sidang pledoi yang dilakukan 12 Oktober lalu.
Menimbang bahwa jika terdakwa mengatakan dalam pembelaannya bukan.
Terdakwa yang memasukkan racun sianida NaCN di dalam kopi Mirna sambil terisak-isak atau menangis.
Mulai dari awal pembacaan pledoi hingga akhir.
Menurut naluri majelis hakim sangat yakin bahwa terdakwalah yang memasukkan racun sianida di kopi Mirna.
Dengan dasar selama kurang lebih 51 menit kopi dalam penguasaan terdakwa.
Tidak ada orang lain selain terdakwa di meja 54.
Sehingga terdakwa sangat mengetahui.
Mengetahui apa yang terjadi pada kopi tersebut.
Vonis 20 tahun ini sesuai dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Atas vonis yang dijatuhkan kepadanya, Jessica dan kuasa hukumnya Otto Hasibuan.
Menyatakan akan mengajukan banding.
Terima kasih Yang Mulia, saya tidak terima atas keputusan ini.
Karena menurut saya ini sangat tidak adil dan sangat berpihak.
Mengenai sikap saya selanjutnya, saya akan serahkan sepenuhnya kepada penasihat hukum saya.
Terima kasih, Yang Mulia.
Dan oleh karena putusan.
Hakim ini sangat tidak adil dan berpihak.
Dan sangat-sangat tidak berdasarkan hukum.
Dan kami melihat ada lonceng kematian keadilan di pengadilan ini.
Maka dengan ini secara tegas kami menyatakan banding.
Sementara keluarga Wayan Mirna Salihin tidak puas dengan vonis 20 tahun yang dijatuhkan majelis hakim.
Pihak keluarga ingin terdakwa Jessica Kumala Wongso divonis minimal hukuman penjara.
Kalaupun tidak sesuai kan pasti nanti akan banding.
Harapannya divonisnya berapa lama?
Ya keluarga pasti, keluarga itu juga manusia ya, kami juga manusia gitu.
Kami ingin hukuman yang seberat-beratnya selalu pasti.
Tapi ya sekali lagi, ya minimum seumur hidup lah.
Wayan Mirna Salihin meninggal dunia pada 6 Januari 2016.
Setelah meminum kopi diduga beracun di Cafe Olivier, Jakarta.
Jessica pun telah ditahan Polda Metro Jaya sejak 28 Januari 2016.
Mira Marisa, CNN Indonesia.